domba dan serigala
Anak Domba dan Serigala.
Dahulu kala ada domba yang nakal.
Yang setiap hari selalu mengalami beberapa masalah.
Oh ya ampun, aku basah dan bau.
Ibu pasti tidak akan menyukai ini.
Saat itu, induknya datang ke sana dan menatap bayi domba dengan marah.
Kau tidak pernah mendengarkan aku, kan?
Sudah kubilang jangan melompat dari ketinggian seperti itu.
Tapi aku juga bilang itu menyenangkan.
Ibu juga tidak pernah mendengarkan aku.
Induk domba tidak bisa menahan tawa pada anaknya dan memeluknya.
Mari kita bersihkan.
Ibunya sangat mencintai anaknya.
Sehingga dia mengkhawatirkan keselamatan anak itu.
Ibunya selalu memperingatkannya.
Kau tidak harus pergi ke hutan.
Hewan liar hidup di sana.
Mereka mungkin mengancammu.
Terkadang mereka malah akan memakanmu.
Oh, ibu, ibu sangat khawatir.
Tapi domba nakal tidak pernah mendengarkan.
Anak.
Domba dengan santai pergi ke hutan dan bermain di sana untuk waktu yang lama sampai malam hari menjadi gelap.
Suatu hari, seperti biasa, anak domba berkeliaran jauh ke hutan.
Di sana dia melihat mata air.
Ah, mata air.
Jam berapa ini?
Jadi dia memutuskan untuk minum air dari mata air untuk memuaskan dahaganya.
Saat domba itu sedang minum di mata air.

Seekor serigala mengawasi dari balik pohon.
Anak domba yang lezat.
Hari ini adalah hari keberuntunganku.
Maka dengan pikiran jahatnya, serigala mulai mendekati domba.

Sama sekali tidak menyadari serigala karena dia terus minum.

Dan tidak ada binatang lain yang bisa menyelamatkan domba ini dari serigala.

domba ini dari serigala
Ini hanya milik binatang liar seperti aku.
Mengapa kau datang ke sini?
Untuk mengambil air dari mata air ini.
Anak domba itu terkejut.
Ketika dia melihat serigala di depannya.
Dia tahu bahwa serigala adalah binatang berbahaya.
Ibu telah memperingatkanku tentang serigala.
Aku yakin dia ingin memakanku untuk makan siangnya.
Aku harus melarikan diri dari hewan ini secepat mungkin.
Oh, maafkan aku, serigala yang perkasa.
Karena aku hanyalah anak domba yang tidak tahu apa-apa.
Kau juga mengotori airnya.
Bagaimana aku akan minum air yang tercemar ini sekarang?
Tetapi kau tidak akan tetap haus.
Karena air di sisimu bersih.
Karena air mengalir dari tempatmu berdiri.
Ke tempatku berdiri, Tuan.
Serigala terkejut mendengar jawaban.
Yang begitu cerdas dari domba.
Tetapi serigala itu hanya mencari alasan.
Untuk membunuh domba itu.
Beraninya kau berdebat denganku.
Aku pikir kau adalah domba yang sama.
Yang telah melukaiku tahun lalu.
Tetapi, Tuan.
Aku bahkan belum dilahirkan.
Anak domba takut serigala mencari dalih.
Untuk membunuh anak domba itu.
Anak domba menjadi berhati-hati.
Dengan kata-kata dan gerakannya.
Dengan cara ini, domba dan serigala.
Saling berbicara dengan hati-hati.
Anak domba mendengar beberapa pemotong kayu.
Mereka datang di mana domba dan serigala berdiri.
Dia berpikir sendiri.
Jika aku terus berbicara dengan serigala ini, sebentar lagi.
Penebang kayu akan ada di sini. Mereka akan mengusirnya.
Tuan Serigala, kau benar.
Aku telah mencemari air.
Tapi aku tidak bermaksud membuatmu kesal.
Tapi kau sudah membuatku kesal.
Aku akan menceritakanmu sebuah kisah.
Kisah.
tapi aku perlu mendengarkannya

aku ingin mencari dia
aku ingin mencari dia
Tapi aku perlu mendengarkannya.
Dan perlahan-lahan mendekatinya.
Karena aku tidak punya tenaga.
Untuk mengejar anak domba ini.
Pada suatu ketika.
Dengan cara ini.
Domba terus berbicara selama beberapa menit lagi.
Ketika domba berbicara.
Mereka melihat domba dan serigala.
Ah.
Lihat di sana, serigala.
Dan mereka menangkap serigala.
Dan memukulinya sebelum melepaskannya.
Anak domba merasa lega karena selamat.
Oh.
Tadi hampir saja.
Saja.
Dia berlari kembali ke induknya.
Dia memberitahu ibunya.
Apa yang terjadi di hutan.
Bersama serigala dan penebang kayu.
Dan kemudian dia berjanji pada ibunya.
Untuk tidak lagi berkeliaran di hutan.
Dan ibunya merasa lega.
Karena anak domba telah belajar pelajarannya.

Sekarang aku tahu.

Aku tidak boleh pergi ke tempat-tempat aneh sendirian.
Terutama di mana binatang yang lebih kuat dan ganas.
Sedang menunggu untuk membunuhku.
sedang menunggu untuk membunuhku